Suka ada copet di angkot.
Kalau ada saya mah.
Tenang aja, dijamin.
Kalau mau pulang aja.
Saya mau nyuci dulu.
Pakaian saya sudah banyak yang kotor.
Kita pulang dulu aja.
Kalau si Jamal datang ke terminal.
Kamu mau pasrah aja atau mau ngelawan dia?
Kamu berani gak?
Ini bukan masalah berani atau enggak.
Kita kan ngerjain tugas tidak sendiri-sendiri.
Kita cuma ngerjain tugas.
Dari Kang Mus.
Terus Kang Mus.
Tanggung jawab ke Kang Bahar.
Kamu kan sekarang anak buahnya si Jamal.
Kamu sendiri gimana?
Saya anak buah Kang Jamal.
Tapi saya nggak setuju.
Kalau Kang Jamal seperti itu.
Berani nggak?
Kamu ngelawan sama si Jamal.
Selain anak buah.
Kalau nggak berani.
Kang Komar berani?
Sama si Jamal.
Jangankan satu Jamal.
1000 Jamal juga saya berani.
kalau sama istri kang kumar gimana
Di jalan, Bos.
Di jalan mana?
Kamu bukan lagi di Burangrang kan?
Kamu saya tunggu sekarang di sini.
Di tempat biasa.
Papi juga ngerti dia banyak kerjaannya.
Si Mami udah kangen.
Kinasi berangkat besok pagi ya.
Papi udah nelfon Kirani?
Papi udah telepon Kirani.
Mau pulang gitu katanya.
Udah gitu aja ya.
Besok mau pulang.
Mami pengen istirahat di kamar.
Istirahat di kamar.
Apa yang kamu harapkan?
Dari musuhnya.
Dari saya.
Sebagai pengkhianat.
Datang ke muslihat sebagai penjilat.
Kalau saya bilang teman kamu ini sebagai pengkhianat.
Kamu siap melaksanakan perintah?
kasih jawaban kamu
Kasih dia pelajaran.
Pelajaran apa, Bos?
Tangan kamu besar, hidup kamu kuat.
Kasih dia pelajaran matematika. Matematika?
Maksudnya apa, Bos?
Saya belum ngerti.
Kasih dia pelajaran matematika.
Ditambah satu pukulan.
Sama dengan kapok.

Neng, kalau Jalan Kangkung Kaler itu di sebelah mana ya?
Coba tanya sama yang lain aja.
Gak usah, gak apa-apa.
Nanti aja saya cari cari sendiri.
Suka ada copet di angkot.
Tapi kalau ada saya mah tenang aja, dijamin.
Mau turun di mana?
Di depan udah deket.
Sombong. Waduh. Dompet saya. Dompet saya. Ya, Pi. Kamu pulang sekarang. Ada apa, Pi?